Saudara, polisi kembali menetapkan tersangka baru terkait kasus tewasnya taruna STIP Jakarta yang diduga dianiaya oleh seniornya.
Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Gideon Arif bilang ada 3 tersangka baru dari kasus tersebut.
Di mana ketiga tersangka itu memiliki peran masing-masing, yaitu memanggil korban, mengawasi lokasi, dan memprovokasi.
Kombes Gideon Arief menambahkan motif dari kasus ini berlatar belakang rasa senioritas dari tersangka.
Dan gelar perkara, kemudian kami menyimpulkan ada tiga pelaku lainnya yang terlibat dalam peristiwa kekerasan eksesif tersebut.
Jadi total saksi yang sudah kita lakukan pemeriksaan ada 40.
Lalu FA juga berperan menjadi pengawas ketika kekerasan eksesif terjadi.
Di depan pintu toilet, dan ini dibuktikan dari CCTV, kemudian keterangan para saksi.